Rayakan kemerdekaan Republik Indonesia ke-76 tahun bersama CNN Indonesia.
Ikuti rangkaian pengibaran Sang Saka Merah Putih langsung dari Istana Merdeka.
Serta menghadirkan dialog bersama sosok pahlawan masa kini di tengah pandemi.
Saksikan program spesial 17 Agustus, Heroes Among Us.
Tangguh melawan COVID-19.
Selasa 17 Agustus jam 8.30 pagi, live di CNN Indonesia.